Banyak cara untuk memanjakan diri.
Salah satunya dengan spa menggunakan perpaduan coklat dan teh hijau yang bernama Choco Green Tea. Ya.
Selain membuat kulit halus, aroma daun tehnya mampu membuat tubuh lebih rileks dan segar.
Bagaimana jadinya jika coklat dipadukan dengan green tea atau daun teh?
Eits, ini bukan untuk dimakan ya.
Tapi keduanya menjadi bahan spa tubuh seperti yang digunakan sebuah rumah spa di sebuah hotel berbintang di Surabaya ini.
Untuk mendapatkan manfaat kedua bahan tersebut, pertama, pijat seluruh tubuh dengan menggunakan minyak zaitun untuk relaksasi otot yang tegang setelah seharian bekerja.
Kemudian, gosok tubuh secara perlahan dengan bahan coklat yang sudah dicampur dengan daun teh hijau dan krim ekstrak teh hijau.
Tujuannya untuk mengangkat sel kulit mati.
Coklat yang mengandung vitamin A dan E ini mampu mencerahkan dan menghaluskan kulit.
Sedangkan aroma daun teh mampu membuat tubuh lebih rileks dan tenang.
Melembabkan kulit, mengencangkan kulit, kemudian membuat kulit menjadi halus.
Perbedaannya dengan spa yang lain apa sih, Mas?
Perbedaannya kita terletak di aromanya, yaitu green tea dan coklat ini mampu membuat rileks semua pengunjung kita ataupun tamu langganan kita.
Sebagai penutup perawatan, dilakukan sesi berendam dengan air bunga mawar.
Hasilnya, kulit dan tubuh akan lebih terasa segar, kenyal, dan halus.
Memiliki manfaat yang sangat bagus pada kulit dan tubuh, membuat spa Choco Green Tea kini menjadi salah satu perawatan yang banyak dipilih.
Sementara untuk mendapatkan sensasi Spa Choco Green.
Ini, pelanggan cukup merogoh kocek Rp300.000 per sesinya.
Francisca Wijaya, Surabaya.